Status Indonesia naik kelas lagi.
Kini Indonesia kembali masuk dalam kelompok negara berpendapatan menengah atas.
Di tengah berbagai tekanan dan ketidakpastian global.
Bank Dunia resmi menetapkan Indonesia sebagai negara berpenghasilan menengah atas.
Hal ini berdasarkan klasifikasi terbaru Bank Dunia.
Presiden Jokowi pun pamer Indonesia naik kelas. Lalu apa untungnya?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Selamat pagi, Mas Tauhid.
Selamat pagi, Mas Yuda, apa kabar?
Kabar baik, Mas Tauhid.
Ini sepertinya kabar baik juga ya dengan perubahan status kita ya.
Kalau Anda dari Indef sendiri melihatnya seperti apa ini?
Kalau perjalanan Indonesia kan sempat tadi turun, kemudian sekarang naik lagi.
Karena Bank Dunia melihat bahwasanya mungkin potensi ekonomi kita mampu bertahan.
Di tengah gempuran krisis global, kemudian pandemi COVID-19 sejak tahun 2020.
Apa yang Anda lihat dari perubahan status ini, Mas?
Ya, saya kira perubahan status ini menandakan bahwa.
Kesejahteraan masyarakat semakin membaik.
Walaupun sebenarnya selisihnya tidak terlalu signifikan.
Kalau kita lihat dari satu atau sebelum pandemi begitu ya.
Karena kita pernah mengalami fase ini, kemudian anjlok, kemudian muncul lagi.
Kalau studi banyak mengatakan lebih dari 28.
Tahun. Jadi saya kira memang kita cukup lama menunggu waktu yang cukup panjang ya.
Nah, saya kira memang dengan naiknya kita berada pada level itu.
Menandakan ada keuntungan yang didapat.
termasuk yang paling penting adalah.
Kita sejajar dengan negara-negara dengan yang berpenghasilan upper tadi begitu ya.
Ini tidak lain berarti kita juga harus meningkatkan tingkat derajat.
Daripada beberapa layanan dasar yang diberikan kepada masyarakat.
Seperti pendidikan, kesehatan, sosial, dan sebagainya.
Salah satu contoh kasus adalah di kesehatan begitu.
Ketika kita naik menjadi negara middle income, mau tidak mau.
Pemerintah harus mengalokasikan anggaran yang lebih besar.
Bagi masyarakat terutama misalnya tadi soal kesehatan.
Agar sejajar dengan negara-negara middle income lainnya.
sehingga kita memiliki
Mau tidak mau ya masyarakat juga mensyukuri hal ini.
Meskipun mungkin hal hal yang cukup berat adalah.
Undang-undang kesehatan kita tidak lagi melakukan.
Earmarking untuk anggaran kesehatan begitu.
Saya kira itu.
Nah, tetapi memang challenging-nya adalah dari beberapa sisi.
Karena kita masuk ke negara upper middle income.
Kita tidak lagi mendapatkan satu kemudahan.
Dalam skema bunga utang yang lebih rendah.
Biasanya lebih tinggi.
Karena kita katakanlah kantong kita semakin baik.
Berarti kan dianggap lebih mampu.
Kemudian misalnya perlindungan ataupun kemudahan.
Untuk melakukan ekspor impor pada satu negara.
Tarifnya bisa lebih tinggi.
Karena dianggap kita negara mampu.
Sehingga memiliki daya saing yang lebih besar.
Termasuk misalnya katakanlah sumbangan terhadap.
Kontribusi ya, bukan sumbangan.
Tapi kontribusi pada lembaga internasional.
Apakah ADB, IMF, dan sebagainya.
Maka kita juga harus membayar iuran yang jauh lebih besar.
Karena kita dianggap negara mampu.
Meski demikian, memang karena kita sudah negara kelas menengah.
Dengan status katakanlah peringkat utang.
Sekarang kemarin BBB, triple B.
Maka otomatis dianggap cukup stabil dalam sisi perekonomian.
Kurang lebih begitu, Mas.
Kalau kita melihat sebenarnya ada beberapa variable ya, Mas.
Yang harus juga disesuaikan dengan pemerintah.
Ketika perubahan satu salah satunya mengenai.
Anggaran kesehatan, pendidikan.
Dan bagaimana negara bisa memfasilitasi tadi.
Tapi di satu sisi apakah Anda melihat ini adalah merupakan
Suatu pencapaian meskipun yang dikhawatirkan adalah.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Ya, betul. Saya kira ada empat hal ya yang.
Apa, kalau kita dua kategori.
Satu yang mendorong pertumbuhan GNI kita.
Itu ada empat variabel. Yang pertama pertumbuhan ekonomi.
Jadi perkembangan ekonomi setelah COVID kita naik.
Otomatis ekonomi kita tumbuh lebih baik dan GI naik.
Yang kedua adalah nilai tukar.
Jadi karena standarnya dalam bentuk US dollar, kita
Kita nilai tukar kita menguat.
Maka otomatis kita juga ikutan lebih baik, meningkat.
Satu lagi inflasi. Kalau inflasi rendah, otomatis kita.
Bisa meningkatkan nilai PDB kita jauh lebih berat, jauh lebih besar.
Terakhir adalah pertumbuhan penduduk ya.
Karena pembaginya adalah GNI per kapita tadi.
Maka ketika dalam 3 tahun terakhir ini kita
Angka pertumbuhan penduduk dari 1,2 menjadi 1,19 atau 1,7.
Sekarang lebih rendah lagi, maka pembaginya lebih kecil.
Otomatis JNI kita lebih baik.
Formula untuk proses kenaikan GNI per kapita kita bisa lebih cepat begitu.
Namun ada faktor lagi yang saya kira menjadi catatan.
Bahwa standar dari kelompok lower, kemudian low income.
Upper maupun high income itu standarnya juga tiap tahun naik.
Jadi kalau standarnya lebih naik gitu, maka apa namanya?
Kita kalau tidak bisa mengikuti, otomatis kita akan masuk turun kembali ke lower middle income. Jadi.
Standarnya sama Bank Dunia juga dirubah.
Nah, kaitannya dengan middle income trap adalah ketika kita tidak mampu.
Melakukan perubahan kenaikan GNI per kapita kita.
Sampai ke level negara maju.
Jadi berada pada angka 4.060 sampai sekitar 12.000 atau 13.000 US dollar per kapita per tahun.
Nah, problemnya apa?
Stagnasi dalam dua faktor.
Yang pertama adalah kapasitas sumber daya manusia kita.
Tidak ada peningkatan yang signifikan.
Labornya skillnya masih rendah.
Productivity-nya masih rendah.
Dan ini yang mengakibatkan tidak banyak perubahan yang berarti.
Yang kedua adalah staging daripada tahapan industrialisasi kita.
Kalau industrialisasi kita masih mengandalkan katakanlah berbasis sumber daya alam saja.
Tidak maju kepada level industri.
Ke high teknologi ataupun berbasis teknologi.
Maka dengan sendirinya kita tidak ada lompatan.
Yang ada adalah kita mendaki.
Mendaki tentu sedikit demi sedikit ya, dan kerja kerasnya lebih besar begitu.
Nah, rata-rata kalau banyak negara yang cepat.
Itu minimum 14 tahun untuk kita sampai ke level apa namanya level negara maju ya.
Sampai 13.000 tersebut.
Tapi ada Korea Selatan yang melakukan proses begitu cepat.
Dia bisa naik sekitar 8 tahun begitu.
Artinya bahwa memang kalau kita ingin paling tidak 14 tahun.
Maka perlu kerja keras dan juga adalah kerja cerdas.
Ini yang saya kira penting.
Karena satu hal ada faktor eksternal yang saya kira kita mengalami situasi kita bisa kembali lagi ke bawah levelnya.
Ketika kita tidak tahan terhadap fenomena krisis.
Fenomena gejolak global, pandemi dan sebagainya.
Ekonomi kita bisa turun bahkan negatif.
Nah, itu yang menyebabkan sering kali hambatannya level daripada status itu bisa turun kembali atau anjlok.
Mas, yang menarik tadi Anda katakan seharusnya negara segera catch up bertransformasi.
Untuk bisa memanfaatkan golden period time ini ya, let's say.
Misalkan 8 hingga 14 tahun.
Tapi tadi poin yang menarik dari Anda adalah bagaimana meningkatkan skill daripada tenaga kerja.
Kemudian juga stagnasi dari atau staging daripada perekonomian Indonesia.
Tapi yang menarik di satu sisi ketika kita menjadi negara middle income ini kita akan kehilangan dari Generalized System of Preferences atau GSP ya.
Untuk diskon-diskon pinjaman.
Tapi seandainya bagaimana ketika diskon pinjaman tersebut sudah terlanjur dicabut?
Tapi Indonesia tidak mampu catch up dengan tadi kebutuhan-kebutuhan yang sifatnya sangat substansial sehingga kita bisa survive dalam kondisi ini.
Ya, memang ketika kita.
Berkurang ya fasilitas general preferensial tarif ya begitu.
Otomatis apa namanya kita harus bisa melakukan perubahan transformasi pada komoditas komoditas ekspor kita begitu ya.
Karena kan dengan tarif yang lebih tinggi, daya saing kita akan lebih menurun.
Karena itu pekerjaan beratnya adalah bagaimana meningkatkan daya saing pada komoditas ekspor kita.
Apakah misalnya produk tekstil, ya sepatu dan sebagainya.
Dan sebagainya, dan tidak lagi mengandalkan katakanlah produk-produk berbasis sumber daya alam ya.
Nah, ini yang kemudian kita harus banyak melakukan perubahan.
Kalau misalnya katakanlah apa namanya sementara kita tidak bisa melakukan perubahan dan fasilitas tidak diberikan.
Maka yang akan terjadi adalah kita akan lambat proses kenaikan level daripada statusnya gitu.
Dan ini GNI per kapita kita akan relatif lebih lambat.
Misalnya tadi ya, tantangannya adalah kita tidak bisa memaintain nilai tukar kita.
Maka otomatis semakin melemah kadarnya US dollar kita semakin berat.
Jadi stabilitas nilai tukar, inflasi juga itu juga menjadi satu hal yang cukup harus dijaga.
Karena itu agar tidak kembali ke dalam jurang ataupun jebakan middle income trap.
Maka memang ada perubahan orientasi.
Yang signifikan dari sisi mengisi tadi ya, memanfaatkan bonus demografi.
Kalau kita bahasa sekarang ya, agar lebih produktif.
Nah, tentu saja ada perubahan dari sisi supply kita, tenaga kerja kita lagi.
Misalnya saja kita harus merubah orientasi daripada lembaga pendidikan kita.
Lembaga pelatihan kita, training kita, dan sebagainya agar katakanlah lebih adaptif.
Terhadap perubahan dan kemajuan teknologi.
Yang kedua adalah soal teknologi itu sendiri begitu.
Otomatis ini sangat merugikan kita karena teknologinya ini tidak ada di kita.
Tapi kita impor dari luar.
Jadi memang kalau dalam ini banyak yang harus dilakukan pemerintah agar tidak terjebak.
Nah, resikonya suatu saat kita bisa kembali lagi ke posisi sebelumnya.
Baik, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Mas Tauhid Ahmad, Direktur Eksekutif Indef. Selamat pagi, salam sehat terus, Mas.